Neraca perdagangan Indonesia pada Oktober 2018 mencatat defisit setelah pada September surplus sebesar 230 juta dolar Amerika.
Badan Pusat Statistik mencatat neraca perdagangan Indonesia untuk Oktober defisit 1,82 miliar dolar Amerika.
Impor Indonesia pada Oktober tumbuh 23,66% secara tahunan di angka 17,62 miliar dolar Amerika.
BPS menjelaskan impor migas menjadi penyebab kencangnya laju impor.
Sementara itu, ekspor sepanjang Oktober tumbuh 3,59% secara tahunan mencapai 15,8 miliar dolar Amerika.
Jika dicatat secara kumulatif, defisit perdagangan di sepanjang 2018 sudah mencapai 5,55 miliar dolar Amerika.
Dan berikut tren neraca dagang dalam satu tahun terakhir.
badan pusat statistik mencatat neraca perdagangan indonesia untuk oktober dua ribu tujuh belas mencatat defisit satu delapan puluh dua miliar dolar amerika
jika disatukan terhadap penyebab kekurangan ekonomi indonesia bps mencari penyebab kekurangan ekonomi indonesia